Seorang aparatur sipil negara tewas membusuk di dalam kamar kos di daerah Simpang 3 Sipin, Kota Baru, Jambi pada Minggu sore.
Keberadaan jenazah terungkap pasca para penghuni kos mencium aroma menyengat dari kamar korban.
Saat ditemukan, kondisi wajah korban sudah tak dapat dikenali.
Pemilik kos tidak menyangka bahwa korban telah tewas.
3 hari sebelumnya, pemilik kos sempat bertemu korban yang pamit pulang kampung untuk menemui anak istrinya.
Polsek Kota Baru yang melakukan olah TKP belum bisa memastikan penyebab kematian korban dan menunggu hasil visum.
Terkait dengan penangkapan Bupati Kudus Muhammad Tanzil yang diduga terlibat transaksi jual beli jabatan, KPK mengingatkan masyarakat agar memilih pemimpin berdasarkan rekam jejaknya.
Hal tersebut disampaikan Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif saat menghadiri seleksi calon pemimpin KPK di Pusat Pendidikan dan Pelatihan Kementerian Sekretariat Negara Cipete, Jakarta Selatan, Minggu siang.
Syarif juga mengingatkan partai politik agar tidak lagi mengusung calon yang memiliki rekam jejak yang tidak baik, terlebih mantan koruptor untuk maju menjadi kepala daerah.
Ia juga menyesalkan perbuatan Tamzil yang tersandung kasus korupsi dua kali.
Syarif menyebut KPK akan mendiskusikan hukuman maksimal untuk Tamzil dan staf khususnya Agus Suranto yang sama-sama residivis kasus korupsi.
Saya berharap juga kepada seluruh masyarakat Indonesia agar jangan lagi memilih orang yang punya rekam jejak yang tidak baik. Dan juga.
jangan lagi memilih orang yang punya rekam jejak yang tidak baik